Baru beberapa menit dibuka, tiket pertandingan FIFA Matchday Indonesia melawan Argentina yang ditawarkan pada hari pertama habis terjual.
Pembelian tiket dimulai pada pukul 12 waktu Indonesia Barat, namun hanya berselang beberapa menit setelah pembukaan tiket untuk seluruh kategori habis terjual.
Ada 4 kategori tiket yang dijual hari ini khusus untuk nasabah Bank BRI.
Penjualan tiket untuk kategori umum akan dibuka selama 2 hari pada 6 hingga 7 Juni 2020.